Jelang final Piala AFF 2016, Timnas Indonesia terus menggenjot latihan teknik dan juga strategi untuk menghadapi Thailand.
Pelatih timnas Alfred Riedl ini mempersiapkan sejumlah strategi untuk meredam keganasan timnas Thailand.
Sejumlah latihan teknik dan strategi terus diasah Timnas Indonesia di lapangan Sekolah Pelita Harapan Karawaci, Tangerang hari Minggu pagi.
Pelatih timnas Alfred Riedl meminta para pemain untuk mengasah kemampuan teknik dan juga kerjasama tim dalam menghadapi Thailand.
Di leg pertama babak final Piala AFF 2016 yang akan digelar di Stadion Pakansari Bogor, Jawa Barat 14 Desember nanti.
Sejumlah strategi disiapkan guna meredam pasukan tim Gajah Putih, misalnya dengan menerapkan formasi 5.
Dengan meminta Manahati Lestusen untuk turun ke belakang, dan selain itu Riedl juga menerapkan formasi 3-5-2 saat akan menyerang.
Meski demikian, Riedl belum menentukan siapa saja pemain yang akan masuk tim inti saat menghadapi Thailand nanti.
Players have the chance to play. Of course, we have to make the lineup.
semua pemain memiliki kesempatan untuk bermain
tentu saja kita harus membuat

Against 11, and maybe this is a lineup, maybe not.
We are always open, whatever happened in the next training session in the next.